Hujan deras yang mengguyur Surabaya sejak Kamis sore hingga malam.
Membuat sejumlah ruas jalan kembali terendam banjir.
Di Ketintang, hujan deras bahkan membuat pohon dan tiang listrik roboh.
Dan menimpa sebuah warung makan.
Hujan lebat dan angin kencang yang melanda kota Surabaya Kamis sore.
Membuat jalan raya Ketintang tenggelam oleh banjir.
Ratusan kendaraan terjebak macet akibat arus lalu lintas yang tidak tertib.
Banjir juga menyebabkan aktivitas warga terganggu.
Selain banjir, hujan deras juga membuat pohon dan tiang listrik di kawasan tersebut roboh.
Dan menimpa sebuah warung makan.
Akibatnya listrik langsung padam.
Sementara kabel listrik melintang di tengah jalan sehingga jalan arus ditutup.
Di Desa Ngopak, Kecamatan Grati, Pasuruan,
Banjir bandang Rabu malam masih dirasakan warga pada Kamis pagi.
Meski air mulai surut,
Para pedagang masih belum bisa berjualan dan terpaksa menutup warungnya.
Tak hanya melumpuhkan perekonomian warga.
Banjir juga mengganggu aktivitas warga.
Mereka terpaksa libur bekerja untuk membersihkan rumah mereka yang terendam lumpur.
Dan mengais sisa-sisa barang yang masih bisa digunakan.